Masih terkait PSSI, pemilik suara PSSI yang menamakan diri sebagai kelompok 85.
Melanjutkan wacana menggelar kongres luar biasa PSSI.
Mereka bahkan mengancam akan melaporkan hal ini kepada FIFA.
Jika PSSI tidak merespon rencana kongres luar biasa.
Menangani rencana PSSI yang tetap akan menggelar Kongres Umum Tahunan.
Kelompok 85 kembali menyuarakan ketidaksetujuan mereka.
Untuk memperkuat legalitas, kelompok 85 pun resmi menunjuk
Letnan Jenderal Edi Rahmayadi sebagai ketua tim.
Selasa kemarin, Edi yang masih menjabat sebagai Pangkostrad dan Presiden Direktur PSTNI
Telah menerima dukungan dari 92 pemilik suara PSSI.
Terkait dengan tuntutan Kongres luar biasa, Edy Rahmayadi menyatakan
Jika kelompok 85 akan segera menyurati FIFA jika hingga 19 Juni.
PSSI tak kunjung memenuhi tuntutan melakukan KLB.
PSSI sejauh ini tidak berminat untuk menggelar KLB.
Dari hasil rapat Komite Eksekutif Senin lalu,
PSSI memutuskan untuk tetap mengagendakan Kongres Umum Tahunan.
Kongres yang awalnya direncanakan berlangsung pada 1 Juni.
Akhirnya diundur hingga bulan Agustus mendatang.
Dan akan berlangsung di Balikpapan, Kalimantan Timur.